Putih, yang putih.
Sementara itu jenazah Amalia, korban pembunuhan di Pulau Mas lainnya,
Dimakamkan di Taman Pemakaman Umum Jatisari.
Usai disemayamkan dan disolatkan di Musola Al-Nikmah.
Dekat rumah korban di Kota Bekasi.
Pemakaman yang disaksikan kerabat, tetangga, dan sejumlah teman sekolah korban.
Rizal Palevi dan Rosierawati, ayah dan ibu korban,
Tampak tidak kuasa menahan kesedihan.
Diketahui Amelia merupakan anak pertama dari dua bersaudara.
Adiknya yang bernama Atila baru berusia 6 tahun.